Dalam kunjungannya ke Yogyakarta selama 3 hari mulai tanggal 28 hingga 30 Juni 2017.
Tak semua orang dibolehkan berkomunikasi dengan Presiden Barack Obama.
Hanya dua orang saja yang dibolehkan pasukan pengawal Presiden Amerika Serikat.
Atau US Secret Service untuk berkomunikasi dengan Obama.
Yang pertama adalah manajer Food and Beverage Hotel Tentrem,
Yang bertugas melayani makan Obama dan keluarganya.
Atau biasa disebut sebagai butler.
Andik menceritakan kembali suasana makan malam di luar ruang.
Yang berlokasi di warung kopi dan teh Sido Muncul.
Bapak Obama pada tanggal 28 malam beliau pada persisnya duduknya di sebelah sini.
Kemudian di sebelah kiri beliau adalah putrinya yang kecil.
Di sebelah kanan adalah putri dari Ibu Maya.
Dan putri yang pertama Bapak Obama duduk di sebelah sini.
Kemudian di depan beliau, di depan Bapak Obama ada Ibu Maya.
Ibu Maya, adik beliau duduk di sini dengan bersama suaminya beliau di sini.
Sedangkan Ibu Michelle duduknya adalah di sebelah sini.
Dan dia sangat suka menggunakan kata-kata bahasa Indonesia.
Memanggil saya dengan kebutuhan Bapak kadang-kadang.
Tidak suka kacang beliau.
Yang sukanya adalah makanan Indonesia.
Itu pada umumnya.
Orang kedua yang bisa berkomunikasi.
Dengan Obama adalah eksekutif chef Hotel Tentrem, Maranatha Butar-Butar.
Menurut Nata, Obama mempunyai cita rasa yang sangat Indonesia.
Apa makanan utama yang dipesan Obama malam itu?
Kebetulan Bapak Obama sendiri memesan kepada saya langsung secara pribadi.
Beliau duduk di sini, saya ingat sekali.
Dan saya ada di sampingnya di sini bicara dengan beliau cukup lama.
Hampir 5 menit untuk memesankan seluruh pesanan daripada keluarganya.
Untuk beliau sendiri dia berpesan nasi goreng.
Dia tidak lupa selalu mengatakan selalu pakai sambal ya Pak Chef.
Jadi saya sampaikan dia pakai sambal.
Bagi Nata, salah satu tantangan dalam membuat masakan adalah bahwa setiap masakan rata-rata harus selesai dimasak dalam waktu sekitar 5 menit.
Obama dan istrinya, Michelle, ternyata juga menyukai sayuran.
Selain itu, ada cemilan khusus yang harus selalu tersedia dan berulang kali dipesan keluarga Obama.
Untuk sayuran dia coba memesankan kepada seluruh keluarganya adalah kangkung ataupun bayam.
Bapak Obama sangat fasih mengatakan bahwa saya mau makan bayam atau kangkung, Chef.
Jadi saya harus siapkan bayam kesukaannya dengan bawang putih.
Beliau juga suka keripik singkong, ya, keripik singkong yang kita sajikan ini.
Dan pada akhir beliau makan, Bapak Obama memesan single espresso, ya, kopi espresso.

Itu yang merupakan salah satu.
Setiap dia makan selalu ada espresso coffee-nya.
Untuk sarapan pagi, Obama dan keluarganya lebih suka makan di kamarnya.
Dan inilah menu sarapan Obama, Michelle, dan kedua putrinya, Malia dan Sasha.
Uniknya, menu yang dipesan Obama selalu berjumlah 4.
Baik jumlah telur, jumlah sosis, maupun jumlah potongan tomatnya.
Namun Nata tak mengerti mengapa harus dibuat seperti itu.
Karena sudah menjadi ketentuan dari bagian pelayanan.
Atau Butler Obama.
Sementara untuk sarapan, Michelle menyukai tofu, putih telur yang diacak, dan juga sayuran.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.